Bangunan berukuran 4 x 9 meter ini adalah tempat isolasi atau rumah sehat, inisiatif warga.
RW 8 Babatan Pratama, Wiyung, Surabaya. Warga yang dinyatakan positif COVID-19 tanpa gejala atau
Bergejala ringan dan kondisi rumahnya tidak memungkinkan untuk isoman bisa melakukan isolasi.
Di sini. Cara ini mengurangi peluang penularan virus corona di keluarga pasien tersebut. Tempat
Ini dilengkapi fasilitas seperti tempat tidur, dapur, pendingin ruangan, kamar mandi, makanan 3
Kali sehari dan vitamin. Semuanya dibiayai dengan donasi warga. Untuk berjemur dan berolahraga,
Tersedia jogging track di samping tempat isolasi. Sementara untuk mengantisipasi jika kondisi pasien
Tiba-tiba memburuk, ada dokter yang memantau. Jadi kita komunikasi saat memberikan konsumsi.
Tiga kali itu, dan kita kebetulan ada dokter yang masuk di Satgas, sehingga bisa komunikasi.
Dan kami sudah koordinasi dengan Puskesmas, manakala kondisi pasien ini menurun, langsung.
Kita dorong ke rumah sakit maupun puskesmas. Sejak tahun lalu, hanya 3 orang yang pernah
Menjalani isolasi di rumah sehat. Widianto salah satunya yang sudah 14 hari menjalani isolasi.
Di sini. Ia memilih melakukan isolasi di sini karena khawatir menularkan virus kepada anggota.
Keluarganya. Sementara untuk memantau kondisi kesehatan, Wijianto mendapat tes COVID-19 gratis.
Dari Satgas RW.
Rumah sehat disiapkan sebagai alternatif.
Mengingat angka keterisian tempat tidur rumah sakit.
Selain itu, pemerintah Kota Surabaya menilai
Pasien yang menjalani isolasi mandiri di rumah.
Keadaannya bisa memburuk.
Karena kurangnya pengetahuan dan penanganan. Dan dia nggak ngerasa, ya kan? Dia nggak ngerasa kalau kondisinya saturasi oksigen sudah turun. Nah, penanganan oksigen pertama inilah yang juga dibutuhkan. Ketika saturasinya di bawah 94 atau 93, itu maka akan segera di
Ataupun mempercepat penanganan dari kondisi rekan-rekan yang OTG. Pemkot Surabaya menjanjikan pasien yang menjalani
Isolasi Rumah Sehat mendapat pemantauan.
Dan penanganan dari puskesmas. Kanza Tamarindora, Andreas Wicaksono, Surabaya.